Tapi kan aku udah deket banget sama mama kamu.
Aku juga sama mama kamu udah jadi temen yang baik.
Tapi suatu saat nanti kalau mama kamu mau berteman lagi sama aku.
Aku janji gak akan ada lagi kebohongan.
Aku akan jujur sama mama kamu.
Ya mudah-mudahan aja Adriana.
Lo bisa ambil hikmah dari semua ini.
Kamu lagi di mana, Boy?
Aku benar-benar bingung kenapa aku harus memilih salah satu dari mereka.
Kenapa aku susah sekali bisa hidup bersama dengan mereka berdua?
Ini aki-aki malah bengong.
Hah, terpaksa deh gue harus bangun sendiri.
Astagfirullahaladzim.
Mas, Mas udah pulang? Mas kok nggak bangunin aku sih kalau udah pulang?
Iya, tadi Mas lihat kamu tidurnya nyenyak sekali, jadi Mas nggak tega bangunin kamu, sayang.
Aku dari tadi nungguin Mas pulang sampai ketiduran, Mas.
Di sini.
Oh ya, Reva udah pulang atau belum ya?
Udah. Tadi pulang barengan sama Mas.
Hah? Pulang bareng sama Mas kok bisa barengan?
Tadi Mas jemput Reva di tempat farewellnya dia, perpisahan sama teman-temannya.
Boy pasti kenalin Mas B.
Dia kan tahu kalau Mas B ini suami gue.
Ya ampun, jangan-jangan sekarang Boy udah tahu kalau gue ini bohong sama dia, kalau gue udah cerai sama laki-laki tua itu.
Boy tahu kalau papinya Reva itu laki gue, tamat riwayat gue.
Dan Mas ngeliat Reva itu sangat dekat dengan teman-temannya.
Jadi ketika mereka tahu Reva pindah ke sekolah asrama, mereka kelihatan sangat sedih.
Pasti ada lah.
Oh my God, berarti beneran Be ketemu sama Boy.
Sayang, kalau mau tidur lebih baik di kamar. Ya. Mas juga mau ke kamar. Mas duluan ya.
Ya, atau mau Mas gendong kamu?
Mas duluan ya.
Aduh, tuh aki-aki kok main ninggalin gue gitu aja sih?
Biasanya sayang lah, Mas gak mau naik ke atas kalau kamu gak ikut juga lah.
Dia khawatir sama gue ketiduran nunggu di sini ya panik ini.
Kok enggak, malah dingin gitu sama gue.
Biasanya nih kalau udah dingin kayak gini nih, itu artinya dia kesel sama gue, dia marah sama gue.
Dia udah tahu kalau gue ini mantan pacarnya Boy.
Setelah dia tahu kalau gue ini mantan pacarnya Boy.
Iya, dia dingin ini pasti karena dia kesel bener.
Gue habis ketahuan sama Tante Marisa.
Kalau gue ini bohong, gue harus ketahuan lagi sama Mas B. Kalau gue ini bohong.
Terus nasib gue, kebohongan gue sekarang udah terbongkar dong semuanya.
Aduh, kenapa begini sih nasib gue?
Gue belum siap, Mas B tahu.
Kok bisa sih macan gitu loh, mama cantik dibohongin.
Gak tahu dia.
Terekam juga lo, Adriana.
Kamu masih marah ya sama aku?
Ya enggak lah, Adriana.
Justru gue yang harus minta maaf sama lo.
Karena gue udah kasih tau ke nyokap gue siapa lo sebenarnya.
Mungkin ini udah saatnya, Boy.
Mama kamu tahu siapa aku sebenarnya.
Aku gak masalah kok.
Aku bisa menerima kenyataan.
Lagian kan aku udah bilang sama kamu.
Aku juga udah gak mau ngejar-ngejar kamu lagi, Boy.
Aku udah pasrah.
Mama kamu kayaknya benci dan kesal banget sama aku.
Dan mama kamu juga udah gak mau lagi berteman sama aku, Boy.
Ya kalau emang kita mau berteman.
Menurut gue sih nggak perlu lagi bohong bohong kayak gini.
Iya juga sih Boy, kamu benar.
Tapi kan aku udah deket banget sama mama kamu.
Aku juga sama mama kamu udah jadi temen yang baik.
Tapi suatu saat nanti kalau.
Kalau mama kamu mau berteman lagi sama aku.
Aku janji gak akan ada lagi kebohongan.
Aku akan jujur sama mama kamu.
Ya mudah-mudahan aja Adriana.
Lo bisa ambil hikmah dari semua ini.
Kamu lagi di mana, Boy?
Ini lagi ngumpul sama temen-temen.
Oh, bareng sama pacar kamu juga?
Aku nggak tahu sih pacar kamu tuh Reva atau enggak.
Tapi mama kamu sering nyebut nyebut nama Reva gitu.
Kita sengaja ngumpul-ngumpul kayak gini di restoran karena.
Emang ada acara perpisahan aja sama Reva.
karena mulai besok kan reva akan datang
Udah mau pindah sekolah.
Dia bakalan masuk asrama di Bogor.
Kasian banget kamu, Boy.
Berarti Reva ada orang tuanya juga dong di sana.
Tadi sih papanya ngejemput.
Berarti beneran Be ketemu sama Boy.
Kang, lu lihat tuh.
Lo udah ada ide belum buat kerjain Adriana?
Ya, gue ada ide sih, Yan.
Ya udah lu lakuin secepatnya lah.
Kalau nunggu lagi, yang ada.
Lo tau sendiri lah Adriana.
Kerjaannya gangguin boy, nelponin boy.
Saking cinta matinya tuh.
Oh iya juga sih, orangnya kelewatan baik.
Bentar ya.
Kita harus cepet-cepet kerjain Adriana.
Ya udah tunggu apa lagi?
Gue gak bisa lama-lama nih, soalnya gak enak ditungguin sama temen-temen.
Tadi gue teleponannya agak lama.
Kalau teman kayak lu, Boy.
Lu jangan gitu dong mukanya.
Tambah sedih lagi maksudnya.
Kita semua juga sedih kok.
Kita semua jadi jauh sama Reva.
Udah dong, jangan pada sedih.
Nanti pun kalau Reva udah lulus kan kita bakal kumpul lagi.
Tumben, Mbak On.
Kali ini otak lu terang.
Sorry diganggu bentar.
Tadi emak gue pesen apaan ya kalau gue pulang ya?
Ya Allah, Ian.
HP punya nggak seberapa, tapi pulsanya nggak ada juga.
Lama-lama gua beneran kempesin perut lu nih.
Alhamdulillah gua makasih banget sama lu, Yan.
Gue nggak perlu diet lagi jadinya.
Yaudah nih, Yan.
Lo kalau nelfon jauh-jauh.
Ntar didengar orang diledekin lagi.